Hasil perluasan Pelabuhan Tanjung Priok melakukan uji coba untuk pelayaran internasional.
Uji coba dilakukan sebelum komersialisasi terminal dimulai pada akhir Juli mendatang.
New Priok Container Terminal 1 terdiri atas 3 terminal peti kemas dan 2 terminal produk.
NPCT One merupakan terminal peti kemas pertama dalam pembangunan fase pertama.
Dari keseluruhan Terminal New Priok.
Fase kedua akan dibangun setelah pengoperasian fase pertama.
Sehingga secara keseluruhan proyek New Priok memiliki 7 terminal peti kemas.
Dan 2 terminal produk seluas 411 hektar.
NPCT One memiliki kapasitas 1,5 juta TEUs per tahun di atas lahan seluas 32 hektar.
Total panjang dermaga akan berkembang hingga 850 meter sampai akhir tahun nanti.
NPCT One merupakan anak usaha PT IPC Terminal Peti Kemas.
Melalui kerjasama dengan konsorsium Mitsui, NYK Line, PSA Global.
Konstruksinya menghabiskan biaya sekitar 330 juta dolar Amerika atau sekitar 4,3 triliun rupiah. Competing with Singapore port or other Southeast Asian port. But
Having this new Priok project, larger vessel can come here directly from Europe or America or China. So logistic efficiency is dramatically improved. Setelah uji coba pelayaran domestik dilakukan Januari lalu, uji coba pelayaran internasional diadakan sebelum siap beroperasi pada akhir Juli nanti.
Uji coba ini dilakukan guna memastikan kesiapan pengoperasian terminal peti kemas. Uji coba bertujuan untuk sinkronisasi proses pelayanan terminal dengan instansi pemerintah lain, seperti
Bea Cukai dan Karantina, ataupun dengan pelaku usaha logistik serta pemilik barang.
Dari shipping line sebetulnya sangat sangat simpel. Ya.
Permintaannya itu adalah produktivitas, produktivitas dan tentu saja dalam hal competitiveness dalam hal tarif.
Untuk yang lama itu 83 US dollar untuk 20 feet, terus 124,5 dolar untuk 40 feet. Gitu.
Terminal baru ini diproyeksikan.
Bisa melayani kapal peti kemas berkapasitas 13.000 hingga 15.000 TEUs.
Kren yang ada di belakang saya ini merupakan salah satu yang terbesar di Asia Tenggara.
Dibangun dengan metode konstruksi deck on piles.
Pengembangan New Priok nantinya akan berlanjut pada Terminal 2 dan Terminal 3.
Yang dibangun di atas lahan reklamasi.
New Priok diharapkan nantinya bisa memperlancar arus ekspor dan impor.
Dari dan melalui Jakarta, Indonesia.
Desyari Tonang, Jakarta.